Kita beralih ke berita lainnya.
Himpunan Pengusaha Muda Surabaya mencatat sejak 2016.
Sebagian besar anggotanya yang bergerak di bidang fashion retail.
Hal ini disebabkan oleh maraknya pasar digital.
Yang mendominasi pasar fashion.
Siapa yang tak kenal online shopping?
Kementerian Komunikasi dan Informatika menyebut.
Memakai internet untuk mencari produk dan berbelanja secara online.
Bahkan pada 2016 tercatat.
Pelanggan online shop mencapai 8,7 juta orang.
Dengan nilai transaksi mencapai 4,89 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau senilai dengan 66 triliun 430 miliar rupiah.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia atau HIPMI mencatat,
Lebih dari 100 anggotanya yang bergerak.
Di bidang fashion.
Ketua HIPMI Surabaya,
Kuswana Mandiri Septian menyatakan,
Penurunan ini disebabkan oleh pesatnya pasar digital.
Sekarang bisnisnya ada di pusat-pusat bisnis konvensional.
Kemudian toko-toko yang punya toko.
Terlebih-lebih yang di produk fashion.
Itu sangat terdampak sekali saya kira.
Kalau prosentase pengusahanya.
Saya bisa mengatakan penurunan usahanya.
Tari, salah satu pemilik toko pakaian muslim.
Di pusat grosir Surabaya misalnya.
Akibat membanjirnya bisnis digital,
Sejak 2016 lalu.
Itu disebabkan mungkin karena
Sekarang banyak pemain online-online yang muncul ya Mbak ya.
Sekarang itu kayak istilahnya itu.
Yang muda yang berjaya ya.
Mereka yang apa yang.
Sekarang yang sangat maju sekali.
Untuk menghadapi tantangan tersebut,
HIPMI Surabaya membuka kantor kerja bersama.
Di kantor ini.
Anggotanya dapat membuka forum komunikasi.
Dan mengembangkan model pemasaran dengan metode pemasaran digital.
Yang aman dan menguntungkan.
Tanpa harus meninggalkan metode bisnis konvensional.